Pemerintah melalui Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut
Varian Omikron sudah menyebar ke mana-mana dan ada di tengah publik.
Namun pemerintah juga meyakini sudah siap menghadapi penyebaran varian Omikron.
Dibanding varian yang lain pada sebelumnya.
Kasus varian Omikron pun terus bertambah.
Bagaimana mitigasi yang harus dilakukan pemerintah?
Di saat angka kasus aktif terus meningkat.
Kita akan bahas pada malam hari ini.
Terkait dengan penyebaran Omikron bersama dengan Pak Diki Budiman.
Pak Diki, selamat malam, apa kabar Pak? Malam, alhamdulillah. Baik, baik Pak.
Penyebaran varian Omikron di Indonesia yang diakui pemerintah setiap hari kemudian bertambah dan bahkan sudah disampaikan juga oleh Pak Menko Luhut bahwa ini sudah menyebar ke mana-mana. Ya, ini sesuatu yang sulit untuk dihindari ya. Di dunia tidak ada negara yang bisa menghindari penyebaran dari Omikron ini yang begitu efektif ya, begitu efektif.
Dalam menginfeksi. Nah, namun kabar baiknya adalah bahwa
Situasi kita jauh lebih baik dibanding ketika Delta ada ya.
Di mana cakupan vaksinasi sudah jauh lebih tinggi.
Termasuk di sini adalah jumlah orang yang sudah pernah terinfeksi.
Penyintas ini ternyata sangat banyak.
Puluhan juta dan mungkin menurut saya bisa 20 juta. Nah,
Ini walaupun sesuatu yang tentu kita prihatin.
Tapi di sisi lain ada fungsi barier yang mereka miliki.
Dari orang-orang yang memiliki imunitas ini.
Baik yang dari vaksinasi maupun penyintas.
Nah, namun ini hanya memberi keleluasan waktu sementara.
Bahwa akan ada tren peningkatan dari kasus Omikron ini.
Sesuatu yang sulit sekali lagi akan terjadi dalam.
Bahkan mungkin sampai 2 atau 3 bulan ke depan.
Nah, namun yang harus diketahui karena kita ini.
Adalah negara kepulauan, satu.
Kedua, bahwa cakupan vaksinasi pun di antar wilayah.
Terutama antara Jawa dan luar Jawa Bali ini sangat berbeda.
Maka dampak Omikron ini sekali lagi akan juga berbeda.
Namun satu hal yang juga selalu saya sampaikan dari tahun lalu.
Bahwa akan ada potensi gelombang.
Sehingga itu sesuatu yang sangat besar kemungkinan terjadi.
Namun tentu saat ini masih moderat ya.
Nah, namun dalam hal ini mitigasi yang sangat kuat harus kita lakukan.
Dalam hal ini kita akan melihat bahwa dampak dari Omikron ini.
Akan harus kita hindari dengan cara akselerasi vaksinasi.
Salah satu yang juga saat ini akan pemerintah lakukan adalah booster.
Dan booster ini harus segera diberikan pada kelompok rawan.
Bukan pada populasi umum, tapi pada kelompok rawan.
Karena apa? Karena seperti hanya kita belajar dari negara di Eropa, Amerika.
Dan termasuk di sini Australia, dampak terbesar dari Omicron ini akan menimpa.
Tentu terutama pada yang orang yang belum memiliki imunitas.
Artinya belum divaksin atau belum terinfeksi.
Nah, ini jumlah yang cukup masih signifikan.
Sangat sekali dan ini jumlahnya banyak ya.
30 juta. Nah, ini yang harus kita segera kejar.
Karena ini akan bisa membebani fasilitas kesehatan.
Kemudian juga yang populasi rawan lain adalah.
Para penyintas maupun para penerima vaksin yang sudah lebih dari 6-7 bulan.
Mereka seperti halnya yang terjadi di Eropa, Amerika.
Termasuk di sini adalah mengalami penurunan imunitasnya.
Dan ini akhirnya dapat menyebabkan terjadinya beban.
Atau karena mereka dengan mudah dapat terinfeksi dan menjadi beban fasilitas kesehatan.
Nah, ini yang akan terjadi.
Namun sekali lagi dalam konteks kita.
Walaupun ini terjadi peningkatan di masyarakat kasusnya.
Tidak serta merta.
Bahkan ketika di atas sekalipun.
Kita tidak serta merta melihat 500 ribu kasus sehari.
Kapasitas kita tidak sebesar itu dalam melakukan tes.
Tadi Bali dengan 10.000 ya.
Saya kira sudah cukup.
Itu ya. Tapi secara nasional kita nggak punya kemampuan melakukan tes sampai 500.
Ribu itu kita nggak punya apa lagi.
Omikron ini mayoritas ditandai atau memiliki gejala yang sangat ringan.
Ataupun disebut dengan mild.
Tapi ini bukan berarti virusnya ini ininya, tidak.
Kita memiliki jauh lebih banyak orang yang punya imunitas.
Dalam hal ini terutama tentu dari vaksinasi atau terinfeksi dan divaksin.
Nah, sehingga ini jangan sampai mengaburkan ya, definisi bahwa dianggap bahwa udah Omikron ini sudah menjadi masalah.
Tetap masalah.
India itu Bang.
Akhir minggu ini akan sangat terjadi peningkatan yang luar biasa.
di negara negara asing
saat sedang aplikasi selatan
itu angka sosialnya meningkat
karena mereka banyak yang belum divaksin

dalam hal ini
Karena mereka banyak yang belum divaksin. Nah, ini artinya harus menjadi kewaspadaan buat Indonesia dalam hal ini bisa melakukan mitigasi. Baik.
Nah, bicara soal mitigasi.
Pak Diki, kita melihat sekarang kan pemerintah dalam menghadapi varian Omikron.
Tampaknya cukup percaya diri begitu ya.
Dibanding ketika menghadapi varian Delta.
Beberapa pemerintah daerah juga sudah menyiapkan langkah antisipasi dan juga mitigasi, memperkuat vaskes.
Dan lain sebagainya.
Nah, Anda melihat.
Mitigasi seperti apa yang memang harus diambil oleh pemerintah kita.
Untuk bisa menghalau penyebaran varian Omikron lebih banyak lagi.
Beberapa diambil kebijakan misalnya soal aturan karantina dan lain sebagainya.
Tapi apakah sampai di situ atau menurut Anda memang perlu ada mitigasi yang lebih kuat lagi?
Agar kita tidak terjadi penyebaran yang masif seperti yang terjadi di negara negara lain yang saat ini kasusnya meningkat.
Pertama, rekomendasi yang
Memang saya melihat ada.
Terkait ini tentu penting ya.
Percaya diri untuk atau optimis dalam menghadapi satu masalah.
Tapi kalau berlebihan ini yang berbahaya ya.
Karena kesalahan dunia ketika menghadapi pandemi COVID di awal-awal tahun 2020 adalah.
Terlalu meremehkan atau terlalu percaya diri berlebihan.
Dan ini akhirnya membuat kita akhirnya telat.
Telat dan akhirnya abai.
Salah satu riset bahkan menunjukkan.
Bahkan melead pada akhirnya pengabaian atau akhirnya tidak kuat intervensinya.
Ini yang saya kira harus diluruskan dan diperbaiki.
Selain itu masalahnya adalah.
Saat ini sudah muncul lagi anggapan kita masuk ke endemi, kita sudah mulai terkendali dan lain sebagainya.
COVID-19 ini apa pun variannya itu nggak bisa dipisahkan.
Nggak bisa dipisahkan.
Artinya mau Delta, mau Alpha, mau apalagi sekarang Omicron.
Jadi kalau bicara disebut endemi,
Omikron itu belum dalam satu endemi.
Jadi ini yang harus saya harus luruskan ya.
Jadi kalau dianggap endemis sebetulnya tidak tepat, sangat tidak tepat ya.
Pada saat ini ketika kita melihat Omicron meningkat.
Ini bukan endemi, ini meningkat.
Jadi dan ini nggak bisa dipisahkan, dia tetap COVID.
Jadi apa pun variannya.
Gejalanya sama.
Mekanisme penularannya sama.
Dan penyakitnya sama.
Dan dia nggak bisa dipisahkan.
Apa ini sekali lagi.
Artinya kita harus melihat fakta bahwa.
Situasi belum dalam fase yang disebut dengan.
Dan terkendali.
Endemik pun sebetulnya belum.
Oleh karena itu mitigasi yang harus kita lakukan adalah.
Karena menghadapi jenis variannya yang masih beredar ini.
Sangat serius adalah dua, yaitu Delta dan Omicron.
Yang dua-duanya ini hampir bersamaan.
menjadi masalah di berbagai belahan.
Maka tentu responnya tidak bisa hanya mengandalkan.
Pada keberhasilan ketika menghadapi Delta saja.
Karena dengan dua musuh ini kita harus perkuat.
Perbedaan Omicron dengan
Delta, Omicron ini bisa merajalela di
Antara orang yang sudah divaksinasi.
Kelebihan dia dari Delta itu.
Kalau Delta menghadapi orang yang sudah divaksinasi.
Widodo itu dia debat.
Tidak bisa menembus itu.
Kemampuan dia hanya sebatas itu.
Tapi kalau Omicron enggak.
Artinya kemampuannya sudah 3 kali bahkan.
Lebih kuat daripada Delta dalam menginfeksi.
Orang-orang yang sudah tervaksinasi.
Bahkan termasuk yang sudah dapat booster.
Dan untuk dipahami.
Kami juga.
Bahwa Omikron menular ini.
Atau menyebar di dunia lebih dari 100 negara.
Saat ini dalam kurun waktu kurang dari satu bulan coba bayangkan.
Itu di tengah kondisi dunia ini.
Hanya mengizinkan orang bisa.
Bepergian ke luar negerinya.
Keluar negaranya.
Itu kalau sudah divaksinasi penuh.
Dan itu tetap menyebar Omikron ini. Nah,
Ini kan menunjukkan ada satu hal yang harus sangat kita waspadai.
Dan ini perbedaannya sekali lagi dengan Delta.
Mitigasinya tidak bisa.
Sama dengan ketika
Yang saya usulkan adalah.
Kalau bicara misalnya.
Mau datang ke Indonesia.
PCR testnya ya.
Jangan 3 kali 24 jam sebelum kedatangan.
Tahap ini sebaiknya ya 1 kali 24 jam.
Ke Indonesia.
Kalau bicara masker misalnya ya.
masker sekarang harusnya m sembilan puluh lima
95 kalau orang-orang mobile seperti ini.
Termasuk ketika datang ke Indonesia.
Dan menjalani isolasi karantina.
Dia menjalani satu masa karantina.
Bolehlah sekarang ada masa karantina 7 hari.
Tapi ada tambahan requirement nanti.
Saya bisa jalan.
Tapi setidaknya sebetulnya.
Yang ideal adalah.
Untuk penguatan mitigasi.
14 hari.
Gitu. 14. Jadi
Karena pada hari ke
Untuk mengambil
Itu dasarnya sebetulnya.
Dan juga kita perkuat ini dengan.
Akhir dari masa karantina itu dengan.
Adanya dua tes yang sama-sama negatif.
Dalam jeda 24.
Ini termasuk kalau mau mudik 7 hari atau 10 hari.
Itu yang akan menjaring bahwa.
Orang-orang yang masuk ke wilayah Indonesia ini.
Dalam potensi risiko.
Itu baru di perbatasan atau pintu masuk.
Nah, di dalam yang namanya.
3T, 5M, vaksinasi menjadi.
Harus lebih lengkap, lebih kuat.
Bicara sekali lagi.
Kemampuan dia dalam pertumbuhan kasusnya.
Atau disebut dengan pola eksponensialnya.
Ini bisa dua atau tiga kali lebih daripada Delta.
Yang disebut dengan.
Bisa sampai setiap 2 hari.
Katakanlah hari ini 10.000.
Atau 4 hari lagi dia sudah 40.000.
Nah, ini kecepatan yang dimiliki oleh Omicron. Oke.
Baik, Pak Diki.
Kalau terkait dengan vaksin booster,
Anda ada tanggapan?
Karena vaksin booster kemudian sudah disampaikan oleh Presiden.
Dimulai sekitar pekan depan.
Tanggal 12 Januari.
Dan ini juga bisa jadi menjadi salah satu upaya.
Untuk bisa menghadapi varian Omikron.
Dan juga penyebarannya.
Karena misalnya di Jakarta juga sekarang sudah terkonfirmasi ada.
Sudah terjadi transmisi lokal?
Sebagaimana saya usulkan.
Maka sejak September lalu ya.
Ini menjadi satu upaya yang juga.
Masuk dalam strategi tadi, Bang Rehat.
Terutama karena begini.
Kita memiliki populasi yang rawan.
Atau disebut dengan berisiko tinggi.
Yaitu baik karena pekerjaannya.
Baik juga karena kondisi tubuhnya.
Nah, pekerjaan ini antara lain ya.
Termasuk orang yang kerja di imigrasi.
Pintu masuk negara.
Termasuk petugas yang ditebus.
Di fasilitas hotel karantina dan lain sebagainya.
Termasuk yang berisiko karena kondisi tubuh.
Yaitu karena usia.
Karena juga dia komorbid, disabilitas, dan lain sebagainya.
Nah, ini masuk kriteria yang harus diberikan.
untuk pemilik kesehatan
Saat ini ada berbagai studi.
Itu angka yang sama hampir menunjukkan bahwa.
Setelah 5 bulan menurun.
Oleh karena itu.
Booster menjadi sangat penting.
Dan saya melihat bahwa pemerintah.
Sudah dalam relatif jalur yang benar.
Pemberian booster ini.
Namun tentu ini yang harus kita awal bersama.
Bahwa ini betul-betul ditujukan.
Terutama pada kelompok yang berisiko tinggi.
Karena kalau di luar itu.
Kita masih punya PR menyelesaikan.
Yang dua dosis ini yang belum merata.
Terutama di luar Jawa.
Ini yang tentu semua harus dilakukan paralel.
Jangan sampai belum apa-apa ya.
Kita sudah mengejar juga yang di luar.
Kelompok yang berisiko tinggi.
Nah, ini yang harus dilakukan.
Dan sekali lagi.
Booster terbukti efektif pada beberapa.
Termasuk di negara-negara yang.
Masuk di sini.
Saya ingin sampaikan di Australia ini.
Salah satu yang menyolok saat ini di
Queensland. Queensland ini, Bang Reinhardt,
Biasanya kasus sebelum ada Omikron.
Itu kasus itu satu, dua, atau nggak ada.
Nah, begitu Omikron ini bahkan ketika
Pintu masuk kita ini ditutup banget ya.
Saya nggak bisa pulang ke Indonesia.
Nggak usah ada yang maksudnya.
Tapi pemikiran itu luar biasa.
Begitu efektif.
Kasusnya 2.000, Bang Reinhard.
Yang tadinya 1-0 ini sekarang.
Jadi hal yang bagus 1.000.
Bukan hal yang mengagetkan.
Hasil tesnya banyak yang di atas.
Tapi di sini saat ini berbeda dengan.
awal tahun dua ribu dua puluh satu
2021 Januari saat itu ada dua tiga kasus Delta.
Saat ini meskipun Januari ini ada.
Karena cakupan vaksinasi dan booster.
Yang sudah cukup memadai.
Nah, inilah kenapa penting sekali vaksinasi.
Usernya juga sudah mulai merangkak.
30 hari.
Nah, ini yang artinya sama.
Jadi terakhir Pak Diki.
Di antara semua langkah.
Dan juga kebijakan yang diambil pemerintah.
Melihat, mengantisipasi penyebaran.
Varian Omikron ini pemerintah.
Tampaknya memang perlu untuk lebih.
Lebih sering lagi mengevaluasi ya.
Mungkin setiap minggu apa kemudian.
Dari angka-angka penyebaran.
Dan juga penambahan kasusnya.
Ini penting sekali untuk mengevaluasi.
Ya betul, dan jangan.
Meningkatan peningkatan utama.
Kota besar yang memiliki kemampuan testing yang cukup besar.
Jadi jangan kaget kalau misalnya Jawa Bali lagi.
Meningkat lagi kasus.
Ya karena memang di situ kapasitas testingnya.
Nah, namun untuk di kita bukan berarti di daerah lain.
Nggak ada ya.
Karena sekali lagi ini didominasi yang tidak bergejala.
Selain itu yang juga harus diantisipasi.
Dan mitigasi oleh pemerintah adalah.
Saat ini saya kira perlu di setiap puskesmas.
Ada yang disebut dengan.
Dari awal pandemi saya sebenarnya sudah mengusulkan.
Ada namanya klinik demam atau klinik apa pun ya.
Yang bisa menjadi wacana atau tempat.
Bagi masyarakat untuk berkonsultasi.
Karena yang terjadi di banyak negara sekarang.
Ini yang akhirnya membebani.
Faskes atau rumah sakit. Padahal gejalanya ringan.
Tapi datang ke sana, nah ini hari ini.
untuk mencegah luberan dari orang orang
Untuk mencegah.

Orang-orang yang hanya untuk berkonsultasi atau hanya merasa gejala-gejala ringan. Ini yang nanti bisa mengganggu sistem layanan kesehatan untuk penyakit-penyakit lain.
Mudah-mudahan kita terus mengawal.
Bagaimana kebijakan yang diambil pemerintah.
Dan mengingatkan semua pihak untuk tetap waspada.
Menghadapi pandemi COVID-19.
Dan juga ancaman penyebaran varian Omicron ini.
Terima kasih banyak Pak Diki Budiman.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Pak Diki.